Kurang kempesannya ban mobilnya.
Meh teu jadi berangkat. Ah.
Punten ya mau nanya.
Kuat gitu sama si Abah jalan.
Kuat jalan sama si Abah?
Ya kuat kan naik mobil.
pak kita begitu
Aku

ini yang kita
ini yang kita
ini yang kita
oke gue angkat dulu pelan pelan ya
Pemenang pertandingan ini, Black Cobra Tristan. Pelan-pelan, pelan-pelan, pelan-pelan. Ayo, pelan-pelan. Ini gua angkat kaki lu pelan-pelan ya. Bilang.
Ada si Teh Anis Panggiungna seibu kota.
Wah, Neng Anis ada di sini.
Sok wae.
Abah kalau depan orang banyak jangan panggil Neng Manis.
Saya kan udah tua.
Masa dipanggil Neng?
Ah, buat saya mah.
Neng Anis tetap muda tuh kan.
Ya udah atuh ya.
Saya panggil teteh aja.
Ya, daripada Yayang nanti banyak yang iri.
Jaga jarak aman.
Hai, bisa ditilang ku polisi.
Kade ah.
Nih, manusia mah tempatnya hilaf dan lupa.
Ya, jadi wajar, nggak apa-apa.
Abah kayak begitu.
Asal ulah mineng teuing, jangan keseringan.
Eh, ini bensin apa minyak tanah nih nyamber-nyamber aja ini teh.
Ikut campur urusan orang.
Gak apa-apa, Kang.
Diajak ngomong juga.
Gak apa-apa, nyambernya kan bagus.
Alhamdulillah.
Kita dibelain, dibantuin. Kita.
Astagfirullahaladzim.
Dia teh kolot.
Udah kolot.
Gak apa-apa, itu kan artinya mereka suka sama makanannya saya.
Arai kuat kaperebut kieu.
Punten ya, saya jadi aduh, teman-teman saya teh malu-maluin.
Tumben main ke sini teh.
Sengaja emang sore-sore saya datang ke sini mau ketemu sama anaknya Abah.
Udah pulang kan? Udah pulang sekolah?
Oh, si Neng teh udah pulang sekolah, tapi ke mana ya?
Pertarungan ada si Haikal, eh Hayak Barakal apa?
Jeung Haikal jeung Tristan.
Nggak bisa ketemu.
Ya udah kalau gitu kita susulin.
Bahaya euy, lamun si Abah sama si Teteh Manis nyusulin si Neng.
Bisa-bisa cilaka 12 karunya si Neng, karunya si Abah.
Kudu dirayu ieu.
Ding, kamu rayu tah si Abah.
Supaya tidak ini.
Aman, aman, enak makanannya.
Abah begini.
Kita teh kan di bengkel teh lagi banyak pekerjaan ya.
Nanti keburu orangnya datang, set, ngambil motornya.
Kita dicarekan, sok gimana?
Ada Abah nantinya.
Kalian kan bertiga ya.
Kayak kalian kalau bertiga, artinya cepat kerjanya.
Udah keroyok aja, gotong royong.
Semangat kegotong royongan kita harus dijunjung ya.
Kalau gitu saya ke dalam dulu teh sebentar ya.
Tungguin di antosnya sebentar.
Eh.
Urang aya ide euy.
Kurang kempesannya ban mobilnya.
Meh teu jadi berangkat.
Punten ya mau nanya.
Selama ini saya kenal si Abah.
Kuat gitu sama si Abah jalan.
Kuat jalan sama si Abah?
Ya kuat kan naik mobil.
Maksudnya begitu.
Si Abah kan orangnya lucu, geguyonan.
Kuat gitu bikin ketawa terus.
Iya, emang suka bikin lucu ya.
Lucu banget sih Akang Abah.
Iya, insya Allah ya.
Ini cuminya dimasak gimana?
Oh, itu di balado.
Teh, teh. Saya teh mau nanya.
Teteh punya catering?
Apa gimana ini teh?
Tiap hari bawa makanan.
Sama tuh sama saya.
Hobinya masak juga?
Hobinya sama teh ya.
Cuman kalau ada yang masakin.